Bukan apa yang di luar pikiran kamu sekarang ini. Memang untuk
Pertama kali, kita akan takut menghadapi mayat. Tapi setelah itu, kamu akan terbiasa.
Saya jamin itu. Bagaimana? Maafkan saya, Pak. Tapi kali ini saya tidak bisa membantu Bapak. Tolong menolong itu kan biasa.
Apalagi sesama muslim. Bukankah begitu kata agama? Hah? Iya betul, Pak. Tapi ini beda, Pak. Beda, Pak. Tidak ada bedanya. Tolong menolong itu.
Sesuai dengan yang dibutuhkan oleh yang minta tolong. Sekarang kamu angkat mayat Baron dan buang. Maafkan saya, Pak. Saya tidak bisa membantu Bapak kali ini. Lebih baik Bapak nyuruh
Saya melakukan apa saja asal jangan yang ini.
Pak. Untuk sekarang ini, saya memerlukan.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
Apa tidak sebaiknya kita menyerahkan diri saja, yuk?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
Kalau lo mau menyerahkan diri, silakan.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
Rasanya gak mungkin, Yok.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
Itu tidak lebih baik daripada menyerahkan diri, yo.
Eh, lu dengar baik-baik ya.
Sekali lagi lo berani bilang begitu.
Gue mau tidur, karena besok gue mau cari Irwan dan Anissa.
ku oturi keduanya
Nisa keluar dari mobil, terus mengejar seorang lelaki.
Anissa itu ibunya, Mas. Ibunya? Bukan.
Ibu Anissa sudah meninggal?
Itulah, Mas. Saya sendiri.
Jadi bingung. Itu Lucky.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
Anissa, sekarang kita tidur yuk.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
Bukannya ibunya Anissa sudah meninggal, Lu?
Ibunya memang sudah meninggal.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
Tidak ada apa-apa dan saya juga kurang jelas.
Memang tidak keberatan, saya mau istirahat dulu ya, Den.
Mai, hari ini saya lelah sekali.
Oke, terima kasih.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

t mission editor in check misalnya ya
aku sampai udah selesai nih kak
dan mutationnya orang lainbulan
definitely doctor atau laufen biar barrier yang ini sempurno kyat tu
Kalau dalam waktu 2 kali 24 jam kalian tidak bisa menemukan Anissa,
Tunggu dulu. Dengan siapa saya bicara?
Laksanakan aja apa yang saya perintahkan.
Dan jangan coba-coba mengelak.
Karena saya tahu semua gerak-gerik kalian.
Lagi ya, sayang ya. Ayo. Selamat tidur. Malam. Lagi ya, sayang ya. Oke, malam. Malam. Luki, sudah.
Tolonglah hambamu ini ya Allah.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
Petunjuk.